Lu mesti bagaimana nih?
Maksud lu, lu mau nyari mimpi lo?
Lu mesti nyari ke mana?
Masya Allah, Dul, Dul.
Kalau duit masih bisa gue cari, nah kalau mimpi gue mesti nyari ke mana?
Kan lu yang mimpi, bukan gue.
Lo yang tahu ciri-cirinya tuh, pantainya bagus apa enggak.
Suasananya adem apa panas.
Gambarannya, terang apa gurem?
Sekarang saya bener-bener udah males, Pok, tidur sama si Dul.
Setiap ngimpi muka saya ditabokin terus. Bonyok lama-lama saya.
Mendingan dia disuruh kawin lagi. Ya.
Kawin sama siapa, Dra?
Kan si Jenap udah jadi janda, kawinin aja sama dia.
Eh, lu kalau ngomong jangan sembarangan ya.
Kalau si Doel denger, marah tau nggak?
Biarin aja dia marah.
Daripada dia sok suci, sok jadi laki-laki sejati.
Nungguin si Sarah udah bertahun-tahun pergi ke sono.
Ah, kalau saya tuh kayak begitu, saya udah talak.
Talak itu ada di tangan lelaki, Pok.
Daripada kayak Sidul.
Ditungguin aja si Sarah di Belanda.
Nongol kagak, mundar mandir, bulak-balik. Apaan begitu?
Jangan-jangan dia udah kawin si bule kali.
Dra, gue nggak mau denger ya lu ngomong gitu lagi ya.
Kesian kan si Dul?
Tahu Bang Mandra, banget ngomongin Bang Dul.
Gua kesian sama abang lu.
Ah, udah deh, pagi-pagi ngomongin gituan.
Tun, lu mau ke mana, Tun?

Mau ngelamar kerja di salon depannya.
Kalau lu kerja, abang lu kerja.
Nih, panti jompo gua ya, jagain aja.
Eh, lu kagak mau jagain gue?
Mau, Pok, mau.
Tapi saya kalau begini terus kapan dapat jodoh, kapan kawin?
Laga lu mau cari bini.
Tukang ngotak-ngatik pacar aja juga.
Pantesan tuh lu kagak laku-laku.
Ya bagaimana melaku?
Sampai tengik juga agak laku, orang sumpahin mulu, doain.
Pengen ngiler gua.
Udah Tun, jalan sana Tun.
Iya nya, Bang, ntar nitip jemput Kastubi ya.
Ada aja lagi.
Anak lu itu belagu, nggak mau naik oplet.
Eh, Sudar kan lagi pergi.
Udah jalan sana, jalan.
Boro-boro cium tangan, nggak berkah lu.
Nasi gua hilang dah.
Anak-anak, pengajian cukup sampai di sini dulu.
Nah, minggu besok jangan lupa bawa uang ngaji.
Nah, sekarang boleh bubar.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi.
Assalamualaikum, Kang.
Salam. Kenapa lo?
kenapa lu mimpi lagi lu semalam
Dari gigi gua 4 sampai gigi gua 1.
Jadi lu kemari mau cerita mimpi lo sama gue?
Ya Dul bingung kok mesti bagaimana nih.
Tiap mimpi datang kemari.
Gua kasih nasihat, lo nggak menaturutin.
Jadi gue capek, Dul. Mau lo apa?
Yaudah, duduk situ.
Dol sama lo.
Kan gue udah bilang.
Mimpi lu tuh gak bakalan bisa diulang-ulang.
Dengan cerita yang sama.
Mimpi lu tuh pasti ada maknanya.
Lu tuh mestinya bersyukur.
Siapa tahu aja.
Allah mau ngasih lo hadiah.
Hadiah karena lo orangnya sabar.
Hadiah karena lo rajin sholatnya.
Hadiah karena lu suka ngadu sama Allah.
Masalah rumah tangga lo.
Ya.
Itu artinya Allah mau ngejawab pertanyaan lo semua.
Allah tuh ngasih petunjuk.
Sama hambanya yang bertakwa.
Dengan jalan yang dia kehendaki.
Bisa aja lewat mimpi.
Lu percaya kagak?
Ya percaya sih, Kong.
Kalau lu percaya, lu nyebut.
Sama bandut kita.
Kapan dia mau kemari?
Ya udah lu terima aja.
Sir, si Bandut udah lo kasih makan?
Ini mau ngarit.
Lu sih gegembulan lu aja.
Yang diurusin, gini hari nyari rumput.
Binatang juga perlu makan kan?
Udah sana lo.
Heran sama lu, Dul.
Lu tuh kelewatan sabar.
Kelamaan sekolah kali lo ya.
Jadi orang sabar tuh bagus, Dul.
Nggak ada jeleknya.
Cuman yang gua tahu lo tuh.
Kalau gua ditinggal bini.
Kelamaan, gue ceraiin.
Pergi bertahun-tahun ninggalin kita.
Satu hari aja.
Dia pergi tanpa seizin suami.
Udah bisa tuh.
Apa lagi yang lu mau?
Dul mesti bagaimana nih?
Lu mesti nyari ke mana?
Masya Allah, Dul, Dul.
Kalau duit masih bisa gue cari.
Nah kalau mimpi.
Gue mesti nyari ke mana?
Kan lu yang mimpi, bukan gue.
Lo yang tahu ciri-cirinya tuh.
Pantainya bagus apa enggak.
Terang apa gurem?
Lo yang tahu.
Sendiri dah. Eh, ada si Dul. Apa kabar?
Gak usah, Cing. Makasih.
Bikin kopi kelamaan lo, di Bogor bikinnya.
Nanti kalau kopinya airnya kurang panas.
Abang marah ngomel.
Aye kan mesti masak air dulu, Bang.
Nih, minum deh kopinya.
Nyak lu gimana, Dul?
Sehat aja kan?
Ya, sering sakit-sakitan, Cing.
Kalau udah tua emang sering sakit-sakitan.
Enak aja lo nyaman-nyaman.
Udah masuk ke dalam loh.
Abang gitu aja marah ah.
ncing masuk dulu ya dul
Assalamualaikum, Pak Haji.
Sampean ke kantor saya kan hari ini?
Ya, abis ini saya ke sana, Pak Ji.
Jangan yang siang, Dul.
Orang yang mau jual mesin itu.
Sudah nelpon saya berkali-kali. Ya.
Ya, saya pasti ke sana Pak Haji hari ini.
Iya. Ya sudah, saya tunggu dul ya.
Oh, bukan kok.
Yang punya yang apa juragan besi tua.
Gua kira lu nanya dukun sama mana lagi.
Kong, kalau gitu Dul pamit dulu ya.
Salam banyak lo ya. Iya.
Gue kagak mau tahu ya.
Lo datang sini lagi cerita soal mimpi lo.